Ada sebuah cerita dari Yogyakarta tentang warisan kuliner dari tanah Jawa.
Menyajikan menu yang sederhana, namun syarat makna.
Kedai-kedai yang menyajikannya menjadi buruan berbagai kalangan.
Ada yang masih menjualnya di pinggir jalan, ada pula yang menjaga eksistensinya dengan konsep yang berbeda.
Namun, semuanya sama, melestarikan kuliner yang melegenda.
Inilah cerita tentang angkringan, hidangan istimewa kampung yang menyimpan sejuta kenangan.
Yogyakarta bisa disebut sebagai surga kuliner Nusantara.
Kota yang dihuni multi etnis ini tumbuh dengan munculnya beragam bisnis kuliner.
Namun, ada yang menarik ketika mengunjungi kota ini.
Hampir di setiap sudut kota Yogyakarta ada kedai angkringan.
Yang menjual makanan dan minuman dengan harga yang ramah di kantong.
Belum ada catatan pasti yang menyatakan siapa pionir pedagang angkringan.
Namun, mayoritas pedagang angkringan yang tersebar di Yogyakarta berasal dari Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Awalnya itu dari Cawas. Cawas itu ada posisinya itu di Klaten.
Nah, di Klaten itu tuh paling awal mula dari ini cerita turun temurunnya itu dari sana.
Nah, dari sana itu namanya bukan angkringan.
Di sana mereka menyebutnya hik.
Itu sebenarnya sejak tahun 1950-an itu tuh dari Pakualam ke-10.
Itu dari lagu daerah itu sebenarnya kalau kata orang yang dari Cawasnya sendiri itu diambil dari lagu itu.
Jadi makanya dibilangnya hik hik gitu. Jadi bukan angkringan, jadi bukan angkringan angkringan gitu di sana.
Nah, lalu sejak itu, tapi orang-orang makin lama menangkapnya HIK itu singkatan dari hidangan istimewa kampung gitu.
Berdasarkan penelusuran cerita dari para pedagang angkringan di Yogyakarta.
Nama Mbah Pawiro asal Cawas Klaten kerap disebut sebagai pembawa angkringan pertama kali ke Yogyakarta pada tahun 19.
Lekman atau Giman Siswodiharjo adalah generasi kedua Mbah Pawiro yang berjualan di kawasan Stasiun Tugu, Yogyakarta.
Warung angkringan miliknya terkenal dengan nama Angkringan Lekman.
Dipikul dari Sosrodipuran ke depan stasiun. Semalam, Om.
Jadi jam 2 pergi, pagi pulang ke Sosrodipuran.
Jualnya tuh di.
Itu Nganjuk dari Sosro Kedutan sini.
Kalau dari Cawas ini sebulan sekali.
Menyajikan menu makanan dan minuman khas yang murah meriah.
Angkringan memiliki filosofi tersendiri.
Bahkan, nama angkringan diambil dari sebutan bagaimana cara duduk mereka saat menikmati hidangan.
Yang menjadi ciri khas sebuah angkringan adalah wedang atau minuman yang disajikan.
Karena biasanya angkringan ini memiliki tiga jenis minuman yang disediakan dalam tiga ceret yang berbeda.
Misalkan ceret yang ini isinya adalah air panas.
Kemudian ceret yang ini adalah air jahe.
Dan ada lagi ceret yang berisi air teh seperti ini.
Nah, biasanya mereka meracik teh sendiri dengan tingkat kekentalan yang bisa diatur sedemikian rupa.
Aromanya kuat sekali.
Karena mereka biasanya menggunakan teh hitam.
Nah, kemudian ciri khas yang lainnya adalah
Yang digunakan untuk berjualan angkringan.
Yaitu pikulan seperti ini.
Nah, dulu Pak Giman menjual angkringan ini dipikul.
Itu tahun berapa mulai berjualan di Pikul?
ya dari seribu sembilan ratus enam puluh delapan itu
Jadi dipikul ini beratnya bisa berapa kilogram, Pak?
Dulu kan masih kosong, belum ada isinya.
Lagi kosongan ceret dua sama ini kosong.
Belum ada isinya pokoknya.
Dan itu dipikul setiap hari?
Pulang pergi ke rumah begitu ya.
Ada lagi istilah 10 kaki.
Itu maksudnya gimana, Pak?
Yang sini agen yang perempuan.
Tumpuannya ada 4, kakinya ada 4.
Ini yang laki.
Ya, ini kakinya juga 4.
Yang mikul dua.
Yang mikul dua.
Jadi ada filosofi tersendiri tentang pikulannya sendiri.
Yang di sebelah sini kenapa disebut perempuan, Pak?
Kalau yang laki-laki?
Tempat air panas.
Dan itu dikenal sejak zaman Mbah Pawiro dulu ya Pak.
Nah, kemudian kenapa disebut angkringan?
Dulu duduknya di mana, Pak, kalau zaman dulu duduknya?
Pembelinya duduk di mana?
Sekitar lingkungan ini.
Tempat duduknya disebut apa, Pak?
Dulu lincak dari bambu.
Dari bambu.
Nah, disebut angkringan itu karena memang mereka punya gaya duduk tersendiri.
Santai. Seperti apa duduknya, Pak?
Ya tadi kayak tadi.
seperti apa pak
Pak. Leni, Pak.
Kalau ada kuli yang kecapean kan, minum sambil ngerokok gini.
Nangkring seperti ini.
Nah, inilah kenapa disebut angkringan.
Santai ya Pak.
Angkringan kerap dijadikan tempat warga dari berbagai kalangan berkumpul.
Konon, di angkringanlah.
Orang dari berbagai profesi bisa membaur tanpa dinding atau sekat pembatas.
Inilah mengapa angkringan disebut sebagai tempat yang menjunjung tinggi nilai sosial.
Bahkan bisa menjadi tempat kaum profesional membahas pekerjaan.
Kalau di kantor itu sesantai-santainya, kalau di kantor nggak bisa santai.
Jadi orang kalau berpikir dengan serius itu mungkin ide-ide yang nggak bisa keluar.
Kalau dengan santai minum kopi.
Ketawa-tawa, ide apa pun bisa keluar.
Kalau untuk mahasiswa sendiri, kalau lagi ngirit bisa langsung datang ke angkringan.
Soalnya harganya nggak terlalu mahal.
Dalam perkembangannya, kini angkringan sudah tersebar di berbagai daerah di Pulau Jawa.
Bahkan hingga luar Jawa.
Para pedagang menjual variasi menu yang disesuaikan dengan daerah masing-masing.
Tetapi tidak meninggalkan menu khas angkringan.
Eksistensi angkringan yang terjaga hingga kini.
Menjadi angin segar bagi para pembuat menu angkringan.
Tak terkecuali bagi Sarinem.
Warga Kecamatan Banguntapan, Kabupaten Bantul ini.
Telah merintis usahanya menyuplai menu angkringan kepada sejumlah pedagang angkringan di Yogyakarta.
Sejak tahun 1992 silam.
Salah satu menu angkringan yang ia buat adalah sego kucing atau nasi kucing.
Nasi bungkus berukuran kecil ini adalah menu yang wajib ada di setiap kedai angkringan.
Sarinem membuat dua jenis nasi kucing.
Di antaranya nasi kucing sambal teri dan oseng atau orek tempe cabai hijau.
Nasi kucing buatannya dijual Rp1.500 perbungkus.
Dan dijual oleh pedagang angkringan Rp2.000.
Mewarisi resep masakan dari orang tuanya.
Sarinem tahu betul bagaimana menjaga cita rasa menu angkringan dari tahun ke tahun.
Cuci berasnya harus bersih, berasnya harus pilihan.
Dan itu harus didinginkan, dingin sekali.
Biar nanti sampai pagi harinya itu sampai sore.
Itu jaga kualitas biar nggak basi.
Dan itu langganan-langganan udah tahu kalau kualitasnya nasi itu bagus.
Empuk dan lauknya juga enak.
Jadi tips saya gitu untuk mempertahankan kualitas saya. Apa, Bu?
Selain nasi kucing, ada pula empat jenis menu sate yang ia buat.
Di antaranya sate telur puyuh, sate.
Usus ayam, ampela, dan brutu.
Dibantu oleh anaknya, kini Sarinem mempekerjakan empat pegawai, ibu-ibu warga setempat.
Usaha pembuatan menu angkringan yang dikelolanya.
Mampu menggerakkan roda ekonomi masyarakat.
Ia menyuplai sekitar 23 pedagang angkringan.
Setiap hari, mereka mengantarkan sisa menu yang tak habis terjual.
Dan mengambil menu yang baru dimasak.
Dari bisnis menyuplai menu angkringannya.
Sarinem mampu menghasilkan omset 1 hingga 1,5 juta rupiah per hari.
Untuk mengangkat itu.
Bakul-bakul biar dia itu yang nggak punya kerjaan.
Bisa bekerja dengan gimana ya, cari uang sambilan.
Ya, umpama pagi kerja, sore harinya bisa jual angkringan.
Untuk harian juga ada, untuk sampingan juga ada.
Nyatanya itu dia buka angkringan bisa menguliahkan anaknya.
Bisa gimana ya, mengangkat keluarganya lebih maju.
Tak hanya penyuplai menu angkringan.
Pembuat gerobak angkringan pun turut merasakan dampak ekonomi.
Karena eksistensi angkringan yang masih terjaga hingga kini.
Seiring dengan perkembangan zaman.
Kini pedagang angkringan banyak yang berjualan menggunakan gerobak seperti ini.
Tak lagi menggunakan pikulan.
Salah satu produsen gerobak angkringan yang masih dibanjiri pesanan adalah Rohadi Purwanto.
Warga Kecamatan Jetis, Kabupaten Bantul yang akrab disapa Sujak ini.
Merintis bisnis pembuatan gerobak angkringan sejak 2000.
Nah, ini selain dijual.
Atau dibeli oleh pedagang angkringan begitu.
Biasanya juga ada penyewaan gerobak.
Nah, itu aturan mainnya seperti apa?
Biasanya secara mingguan nanti diambil.
Ada tim yang mengambil.
Itu nanti yang tidak pakai roda itu 40.000 per minggu.
Kalau yang pakai roda itu 50.000 per minggunya.
Nanti kita lengkapi sama ceret dua sama gelas satu lusin.
Sama kursi panjang dua.
Nah, Mas Ujak sendiri.
Kenapa sih mau berbisnis untuk memproduksi gerobak angkringan?
Karena pinginnya dulu waktu awal mula itu di desa ini.
Saya lihat pemudanya pada nganggur.
Jadi pingin memprakaryakan gitu.
Memberi peluang bagi mereka yang menganggur.
Supaya bisa berdagang kan seperti itu.
Kayu yang digunakan untuk membuat gerobak adalah kayu lamtoro.
Karena lebih awet dan tahan terhadap perubahan cuaca.
Dalam sebulan, Rohadi mampu memproduksi 5 hingga 6 gerobak.
Proses pembuatan sebuah gerobak memerlukan waktu 4 hingga 5 hari.
Harganya bisa mencapai 2 juta rupiah per buah.
Gerobak angkringan produksinya banyak tersebar di wilayah Bantul.
Bisnis angkringan menarik untuk dipelajari.
Selain sebagai bentuk pelestarian kuliner khas Jawa.
Angkringan bisa menjadi sumber mata pencaharian masyarakat kecil.
Triangga Bayu adalah salah satu pemilik usaha waralaba angkringan di Yogyakarta.
Warga Sleman berusia 39 tahun ini telah merintis usahanya sejak tahun 2007.
Belajar dari pengalamannya menjual angkringan.
Kini ia bisa membagikan ilmu berbisnis angkringan kepada para pedagang.
Waralaba angkringan yang dikelolanya menyediakan dua jenis paket.
Setiap mitra pedagang yang hendak membuka usaha angkringan.
Hanya perlu menyediakan modal Rp2,5 juta hingga Rp8 juta.
Pertama paket komplit. Paket komplit itu berupa gerobaknya.
Ini yang ciri khasnya dari Jogja.
gerobak berlaku di jogja
Gerobak, perlengkapan, ceret angkringan stainless segala macam.
Nanti media promosi, kita berikan juga resep pendampingan usaha gitu.
Untuk yang luar Jawa biasanya kita menyarankan untuk pakai resep.
Paket resep itu resep sama perlengkapan ciri khas angkringan sama pendampingan usaha.
Salah satu mitra pedagang angkringan yang didampingi Bayu adalah Alvin.
Ia membuka kedai angkringan sederhana di ruas Jalan Godean, Kabupaten Sleman.
Dari usahanya berjualan angkringan, Alvin bisa mengantongi pendapatan bersih rata-rata Rp300.000 per hari.
Lulusan SMK yang pernah berprofesi sebagai sopir tangki minyak ini mengaku bisnis angkringan cukup menjanjikan.
Pertama ya udah bosen ikut orang.
Keduanya pengen usaha sendiri, mandiri untuk menambah ekonomi keluarga.
Orang yang mau buka usaha bingung, bisa tanya-tanya ke Pak Bayu gimana caranya bisa buka usaha sendiri.
Nggak usah ikut orang lain, bisa mandiri.
Kini, Bayu telah memiliki lebih dari 1.000 mitra pedagang angkringan di Indonesia.
Yang tersebar di berbagai daerah seperti Pulau Jawa, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, NTT, NTB, dan Bali.
Konsistensi mengelola kedai angkringan menjadi hal utama yang harus dimiliki oleh setiap pedagang agar usahanya tak redup.
Yang sering terjadi, mitra saya tutup itu karena memang pertama passionnya tidak di situ.
Ketika passionnya tidak di situ, dia ada kendala sedikit menyerah, dia ada kendala sedikit menjadi lemah.
Itu kendala terbesarnya. Kalau hanya sekedar modal, sekedar cari lokasi, itu bukan kendala besar.
Yang menjadi kendala besar biasanya datang dari si pelaku usahanya.
Pelaku usahanya mentalnya kurang kuat, pasti usahanya kurang maksimal.

Kian menjamur. Kreativitas para pedagang angkringan membawa perubahan tersendiri, termasuk pada varian menu yang dihidangkan.
Angkringan yang awalnya merupakan bisnis kuliner rakyat jelata, kini tak lagi menjadi bisnis ecek-ecek.
Globalisasi itu yang sangat mempengaruhi perubahan dari angkringan yang lama sampai yang sekarang.
Jadi saya itu kan melakukan penelitian tahun 2017 mengenai perubahan angkringan. Jadi.
Jadi angkringan itu setelah saya teliti itu ada 5 klaster.
Yang tiga pertama itu masih mereka menggunakan fasilitas umum.
Jadi mereka tidak nyewa tempat, mungkin ada retribusi, cuman itu bukan yang formal.
Jadi mereka biasanya di pinggir jalan, mereka menggunakan listrik pun listrik yang umum.
Dan mereka kebanyakan makanan yang sudah jadi, sudah mateng, yang kelas.
Yang keempat dan kelima itu lebih modern, sudah menyewa tempat, makanan dibuat sendiri.
Dan ada menu-menu lain tambahan yang berbeda dari umum.
Sebuah kedai angkringan di Jalan Abu Bakar Ali, Kecamatan Gondokusuman, Kota Yogyakarta ini misalnya.
Angkringan ini menjual 60 jenis.

Harganya berkisar antara Rp3.000 hingga Rp3.500.
Biasanya, sate yang disajikan di angkringan dihidangkan dalam keadaan dingin.
Namun di sini, penikmat angkringan bisa menghangatkannya sendiri di meja dengan menggunakan anglo yang telah dilengkapi bara.
Bagi saya ini menjadi inovasi dalam angkringan.
Karena di sini kita bisa menemukan berbagai jenis.
Lauk angkringan atau sate-satean yang tidak umum ditemukan di angkringan-angkringan lainnya.
Seperti ada brokoli crispy, kemudian ada ini adalah sate cumi.
Juga ada dumpling isi keju.
Nah biasanya kita menemukan telur puyuh rebus, tapi di sini ada telur puyuh ceplok seperti ini.
Saya ingin coba dumpling isi keju.
Di dalamnya gurih sekali.
Ini bisa menjadi alternatif bagi setiap penikmat angkringan yang bosan dengan menu angkringan yang itu-itu saja.
Kedai angkringan ini memiliki ruang makan yang luas.
Dihiasi mural, dinding dalam ruangan didesain instagramable yang kerap digunakan oleh pelanggan untuk bersuah foto.
Pelanggan bisa memilih tempat di luar ruangan seperti taman dan dek berbahan kayu di lantai dua.
Buka mulai pukul 4 sore hingga pukul 1 dini hari.
Kedai angkringan ini banyak diminati kaum milenial.
Tempat yang kekinian membuat mereka bisa menikmati menu angkringan dengan cara yang berbeda.
Kita ingin mendekatkan anak-anak muda dengan angkringan.
Meskipun kita kemas secara modern, tapi kita tidak melupakan tradisi angkringan.
Dengan adanya sate-satean, nasi kucing, dan wedang-wedangan antara lain.
Wedang uwuh, wedang jahe, teh, dan sebagainya.
Sehingga mereka bisa menikmatinya dengan cara yang berbeda.
Selain kedai angkringan yang dikemas dengan konsep modern.
Ada pula angkringan yang berkonsep restoran mewah.
Angkringan yang berlokasi di Kelurahan Kadipaten, Kraton, Kota Yogyakarta ini.
Didirikan oleh sebuah komunitas otomotif pada tahun 2007.
Selain berbagai menu khas angkringan.
Di sini, pelanggan bisa menjajal aneka kue tradisional atau jajanan pasar.
Ornamen meja dan kursi kayu khas Jawa di angkringan ini menjadi daya tarik tersendiri.
Selain berburu makanan, kebanyakan pelanggan datang untuk mencari kenyamanan dan ketenangan.
Sambil menikmati aneka menu.
Aku dapetin tuh lebih ke nuansanya, Mas. Nuansa.
Nuansa atmosfer Jawanya ini yang kental, yang kerasa banget.
Dibandingkan dengan angkringan yang di pinggir-pinggir jalan.
Itu kan biasanya lebih crowded, lebih bising kan ya.
Buka mulai pukul 6 sore hingga 11 malam, angkringan ini menyajikan 25 jenis menu angkringan.
Untuk sate-satean dibanderol rata-rata Rp4.000 per tusuk.
Tak hanya itu, angkringan ini juga menyajikan minuman khas angkringan.
Seperti wedang jeruk nipis, jahe, dan teh rempah.
Harganya mulai Rp7.000 hingga Rp12.000 per gelas.
Semakin malam, angkringan ini semakin ramai.
Kebanyakan adalah wisatawan yang datang dari berbagai daerah.
Kita jalan angkringan yang lebih gampang diterima oleh kebanyakan orang.
Apalagi kita dulu punya konsep mengangkat angkringan itu sendiri.
Karena selama ini image angkringan itu selalu di pinggir jalan dengan gerobak, tempatnya terbatas.
Nah, kita coba dengan adanya tempat yang lebih baik, semoga tamu itu betah.
Akhirnya alhamdulillah dapat berjalan dengan baik dari tahun 2007 sampai dengan sekarang.
Angkringan kini tak hanya dikenal di Indonesia saja.
Seorang seniman asal Jepang, Jun Kitazawa, pernah membawa angkringan ke negaranya.
Doktor seni rupa lulusan Tokyo University of the Arts yang pernah tinggal di Jakarta dan Yogyakarta ini.
Memperkenalkan angkringan di Jepang melalui proyek Nowhere Oasis yang digagasnya pada November 2000.
Ini proyeknya tentang kota dua budaya, Tokyo dan Jogja.
Waktu aku di Tokyo, aku tahu teman-teman orang Indonesia tinggal di sana banyak.
Tapi kalau orang Tokyo harus fokus kerja.
Lalu waktunya nggak cukup.

Terus, nggak bisa santai.
Aku bawa angkringan itu bukan karena promosi Indonesia.
Kepada orang Tokyo, kepada orang Indonesia tinggal di Tokyo, mereka perlu oasis.
Jadi di Tokyo, oasisnya tidak di mana-mana. Nowhere oasis.
Tapi kalau aku bawa angkringan, mereka bisa kumpul di sana.
Itu sudah Oasis.
Selama tanggal 1 hingga 10 November 2019 dalam gelaran Festival Tokyo, Jun membuka kedai angkringan dengan berpindah-pindah ke enam lokasi di kawasan Ikebukuro.
Ia bahkan mendatangkan 4 gerobak angkringan dari Yogyakarta ke Jepang.
Kedai angkringannya menyajikan menu khas angkringan seperti nasi kucing.
Ia dimasak oleh temannya yang bekerja di sebuah restoran Jawa di Tokyo.
Nasi kucing tersebut dijual 300 yen atau sekitar Rp38.000 perbungkus.
Indonesia patut berbangga.
Di balik kesederhanaannya, angkringan memiliki nilai budaya yang besar.
Inilah yang menjadi alasan mengapa.
Angkringan perlu dilestarikan sebagai kuliner warisan leluhur.
Ada filosofi yang senantiasa terus dijaga.
Yang menjadikan angkringan tetap menyimpan sejuta kenangan bagi para penikmatnya.

jangan lupa like subscribe dan share ya